Kendaraan segala medan beroda 4 ini adalah teman yang cocok untuk Anda yang ingin menikmati Bali dari sisi yang berbeda.
Tapi sebelumnya, pastikan perlengkapan keselamatan Anda terpasang sempurna.
Jika sudah, mari kita gaspol.
Melintasi trek sepanjang kurang lebih 5 km, babak pertama kita akan disuguhi pemandangan desa Singapadu, Sukawati yang asri.
Deretan pura dan bangunan adat menjadi hiasan di sepanjang jalan.
Hati-hati, jangan terlena, tanjakan dan turunan tajam yang memacu adrenalin siap menyambut Anda.
Namun jangan khawatir, ATV bermesin 250 cc ini siap melahap berbagai medan.
Selepas itu, Anda mulai memasuki alam bebas.
Hamparan berhektar sawah hijau akan menjadi media healing.
Setelah itu, petualangan sebenarnya baru dimulai.
Jalan sempit yang penuh air menyambut.
Tetap gaspol agar bisa melalui rute yang makin menantang ini.
Tikungan dan gempuran rute becek datang bertubi-tubi, ditambah rute jalan rusak menambah seru petualangan.
Beberapa peserta sampai loncat.
Jangan lupa tetap jaga konsentrasi.
Setelah itu, kita bisa beristirahat.
Menikmati segarnya kelapa muda.
Serunya tuh kayak challenging, medannya bumpy ya, berliku-liku.
Begitu kita bisa lihat yang hijau-hijau, sawah, itu keren banget.
Jadi kayak bikin refresh mata.
Mungkin kita nggak pernah ya selama seumur hidup nggak pernah nyobain ATV.
Dan sekarang nyobain ATV, kita masuk ke alam di Bali.
Dari mulai hutan, tadi juga ada sungainya, ya lumpur-lumpur segala macam.
Seru banget sih.
Selama 2 tahun setelah pandemi, ini pengalaman baru aja.
Untuk menikmati serunya petualangan menggunakan ATV ini, Anda harus merogoh kocek sebesar 350 hingga 500 ribu rupiah.
Kelebihan kita itu kita ada sungainya.
Kita trek itu kita trek basah.
Jadi untuk anak muda ataupun keluarga yang ingin have fun, biar anak-anak senang, itu cocok banget sih di kita.
Kita treknya juga middle extreme, jadi cocok untuk keluarga, aman juga.
Tapi kita juga ada trek keringnya.
Trek keringnya itu kita pertama itu ngelewatin pedesaan dulu, habis itu ada persawahan.
Habis itu baru kita masuk ke track basah kita.
Total waktu perjalanan sekitar 1,5 jam.
Dan bagi Anda yang belum terbiasa mengendarai ATV, ada baiknya Anda tandem dengan kawan yang sudah berpengalaman.
Bagaimana? Berniat mencoba?